Ya pesenan kuenya.
Udah, ntar sore juga beres.
Ada yang bisa abang bantu nih?
Abang, itu pesanan orang.
Bukan kagak diterima.
Tapi yang lamar banyak.
Akhirnya tuh kantor tutup siang-siang.
Jak, kata bapak saya.
Kalau bukan rejeki nggak bakal dapet.
Belum tentu nggak dapet, Tis.
Orang besok masih bisa datang lagi.
Makanya besok gue mau datang pagi-pagi.
Pagi belum narik. Iya. Ayo. Ya. Dadah, Tisna.
Sore begini.
Laki lu mana sih? Belum pulang juga. Belum, Mak. Baru wawancara.
Telat mulu. Gimana ntar kalau udah kerja?
Ineke. Eh, Mas Pur. Gue anterin yuk.
Eh, bunga, bunga.
Kasih Bang Ojak.
Nggak ngebuang sama bapaknya.
Kenapa beli air kemasan?
Dispenser Ineke rusak.
Besok pengen beli yang baru.
Beneran Mas Pur mau nganterin?
Ya mau dong.
Ya udah, besok siangan aja ya.
Babe, ada apa, Be?
Nggak ada apa-apa.
Gue cuma pengen minta fotokopi KK sama KTP lu doang.
Pur.
Perasaan gue dagang lu belum lama dah.
Biasa berisik-berisik aja lu.
Itu dia, Be.
Berarti Endin menghayati.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Oh.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Bentar, Bu.
Hmm, enak, enak, enak.
Ih, Bapak jorok.
Bunga udah bangun?
Sudah dari tadi.
Sabtu pagi begini udah bangun.
Ibu juga heran.
Mau pergi kali.
Bapak saja tanya sendiri sama Bunga.
Kalau bapak yang tanya.
Nanti Bunga balik minta uang jajan sama bapak.
Bubur kacang Bang Deddy, Bu.
Bapak mau makan bubur kacang hijaunya Bang Deddy?
Apa makanan masakan ibu?
Makanan masakan ibu dong.
Bubur kacang hijaunya nih.
Indah usah dijawab.
Ya pesenan kuenya.
Udah, ntar sore juga beres.
Ada yang bisa abang bantu nih?
Abang, itu pesanan orang.
Sampai bilang buat sedekah.
Mau ngelamar kerjanya siangan.
Abang emang sengaja.
Mau datang sono ini siangan.
ntar lupa dikawal
Nah, mereka keluar.
Istirahat, abang masuk dah.
Biar ntar pas ngelamar kerjanya kuat.
Tapi Tati belum bikin.
Dari tadi sibuk bikin kue terus.
Terus ngapain lo nawarin, Tati?
Maaf, kebiasaan nawarin.
Abang makan di warung aja.
Males makan ke warung.
Males takut makanan yang gak enak ya?
Males, takut harus bayar.
Iya, ini emang mau.
Kamu mau ke mana?
Iya dong, biar sehat, Bu.
Bunga mau ke mana?
Mau main ke rumah teman, Pak.
Pak Sopian, ada rojek.
Neng Bunga ala rojek.
pasang dong ya ya as pitched
Thank you.
saatnya mamanya gue mau mundur
sayang direct och like
jangan set pilgrim
Nanti siang Mas Pur jadi kan nganterin Ineke beli dispenser?
Ya jadi dong.
Oh, ya udah kalau gitu Ineke tunggu ya.